Tim putra dan putri Honda DBL All-Star 2022 berhasil menjadi juara Swoosh Turnamen yang digelar di California, Amerika Serikat pada Minggu.
Keduanya tampil impresif pada laga final. Laga final yang panas dilakukan.
Tim Putra Honda DBL All-Star 2022 saat melawan Arizona Magic di lapangan Veritas Training Academy, California. Kedua tim langsung tampil menekan pada laga yang berlangsung 18 menit kali dua babak ini. Sempat tertinggal 22-6 pada babak pertama, Gede Algi Wimbardi dan kawan-kawan bangkit pada babak kedua dan meraih kemenangan 46-39. Sebelum menjadi juara, tim Putra Honda DBL All-Star bisa mengalahkan
Tim 562 Royal dengan skor telak 71-27 dan menang atas Los Angeles Prospect dengan skor 46-39 pada laga yang berlangsung Sabtu.
Sementara itu di babak final putri, kemenangan besar diraih tim putri Honda DBL All-Star atas tim Lady Ballers dengan skor 41-14 di lapangan Hope University, Fullerton, California.
Vanessa Renata Siregar dan kawan-kawan tampil impresif sejak babak awal.
Sebelum tampil pada babak final, di tim putri Honda DBL berhasil mengalahkan Flex Premier dengan skor 35.

Setiap tahun ada pemusatan latihan bagi para All Star itu di Amerika. Nah, sebelum mereka bertanding dan akhirnya menang di kejuaraan SWOS Turnamen, SWOS Turnamen ini adalah turnamen musim panas yang biasa dilakukan di Amerika. Jadi tim-tim itu pada kumpul karena mereka lagi libur musim panas.
tim putri honda di bl all star dua ribu dua puluh dua berhasil menjadi juara suls turnamen yang digelar di california amerika serikat pada minggu

tim putri honda di bl all star dua ribu dua puluh dua berhasil menjadi juara suls turnamen yang digelar di california amerika serikat pada minggu
tim putri honda di bl all star dua ribu dua puluh dua berhasil menjadi juara suls turnamen yang digelar di california amerika serikat pada minggu
tim putri honda di bl all star dua ribu dua puluh dua berhasil menjadi juara suls turnamen yang digelar di california amerika serikat pada minggu
tim putri honda di bl all star dua ribu dua puluh dua berhasil menjadi juara suls turnamen yang digelar di california amerika serikat pada minggu
Tidak punya waktu banyak karena di bulan depan, di bulan Agustus, itu Honda DBL musim 2021, 2022 akan bergulir di Agustus, terutama di daerah Jawa Timur, Surabaya. DBL ini nanti akan berlangsung di 22 provinsi di 30 kota. Nah, mereka akan langsung kembali ke timnya masing-masing, kemudian berlatih dan kemudian bersiap-siap untuk musim depan. Karena apa? Karena mereka yang berangkat ke Amerika hari ini, musim depan pun jika mereka bisa tampil cemerlang, bisa tampil impresif, kemudian mereka bisa bersaing dengan pemain-pemain lainnya, mereka pun juga bisa.